Cuma titip makanan aja. Emangnya kenapa? Nggak apa-apa. Ya udah.
Man. Coklat lo taruh laci ya meleleh lah. Kenapa nggak lo taruh aja tuh di termos es lo? Alhamdulillah. Udah, Im, makan aja pakai telur dadarnya.
Gua kagak mau telur dadar.
Gue lagi pengen rendang.
Tati baru aja dari rumah.
Siang lauknya rendang.
Kata emak nggak enak.
Kalau dua orang dapat rendang.
Satunya dapat telur dadar.
Gue dapet telur dadar.
Si Odi sama si Murad rendang.
Terus sekarang nasinya di mana, Be?
Di rumah Haji Murad.
Yaudah deh, Tati.
Nasinya ada di meja teras ya, Be.
Udah ngerepotin lo.
Iya, nggak apa-apa, Be.
Tadi janjian sama teman mau main futsal.
Terus satu nggak dateng.
Batal deh mainnya.
Terus kenapa marah?
Ini tukang ojeknya pada ke mana ya?
Ya pada nganter penumpang.
Namanya juga tukang ojek.
Bang, tahu nggak?
Laras minta tolong sama gue beli nasi di warung Padang.
Kalau nggak percaya tanya aja mbak Larasnya.
Ojek, Bob.
Iya, Bang Ojak.
Din, itu nasi rendang lo beli sendiri?
Dia nemu di teras.
Itu nasi gua.
Diantar sama si Tati, pengasih emaknya.
Lah, ini nasi siapa yang lauknya telur dadar?
Itu nasi gua juga.
Gue pesen pakai rendang, isinya malah telur dadar.
Ya, terus gimana dong, Be?
Rendangnya tinggal dikit udah mau habis.
Kok nggak jawab salamnya Bobby?
Nasi siapa, Pak?
Nasi engkong yang tadi kamu beliin.
Tapi lauknya salah.
Kenapa belum dimakan?
dia maunya pake rendang
ya dia mau makan
Maunya pakai rendang.
Ya udah buat Bobby aja ya.
Lah, kan kamu udah makan.
Lapar lagi, Pak.
Daripada mubajir.
Eh, enak aja lu, gua udah lapar.
Nasi gua mau lembat juga.

pero kan itu
kalau ngak kenapa
tunggu dulu dilas
Beres, Mot. Kan masih.
Siang.
ustaz itu udah pul basis month
Anterin saya ke dalam sekarang.
Ntar saya kasih tahu, Kang.
Nah, gitu dong.
Mas, nggak langsung sekalian pulang ke Rawa Bebek aja?
Saya baliknya masih ntar sore.
Saya kasih diskon deh.
Sayang, Mas, kalau saya balik ke Rawa Bebek.
Nggak bawa penumpang.
Yaudah, Mas.
Jadi kamu mau ketemu sama Neng Laras, Mot?
Kang Tisna mau tahu aja.
Thank you.
Nggak ada apa-apa.
Emang bener, Laras tadi nitip nasi padang sama Bobby?
Bobi ngajakin saya makan bareng di warung.
Jadi cuma titip makanan aja.
Jadi Laras nggak capek-capek beli nasi padang.
Jalan sendiri lagi.
maaf berhenti sebentar pak
Selamat siang, Pak.
Maaf mengganggu perjalanan saudara.
Apakah saudara dari seorang anggota TNI?
Kalau saudara bukan dari anggota TNI.
Kenapa saudara pakai atribut seorang TNI?
Akan dibawa kaosnya, tapi jangan tangkap saya, Pak. Ya sudah, lain kali jangan diulang kembali ya. Kenapa lu pulang cepet banget?
Gue tanya kenapa lu diem aja?
Selamat siang, Dek.
Saya jangan ditilang, Pak.
Ade mau ke mana?
Mohon maaf, ada surat-suratnya?
Semalam nyak nanyain lagi soal emput.
Babe sama nyanya emput udah datang nemuin nya.
Mereka katanya mau melamar saya buat bakal mantu.
Asik, Bang Udin kawin juga.
Eh, diem lo. Lo mau ngeledek gua?